Forensik adalah terapan dari ilmu psikologi.
Ahli psikologi forensik Reni Kusumowardani memberikan keterangan.
Sebagai saksi dalam persidangan kasus pembunuhan berencana.
Brigadir Yosua Huta Barat di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pada Rabu 21 Desember 2020.
Reni yang merupakan Ketua Asosiasi Psikologi Forensik Indonesia.
Menyatakan bahwa ada tiga respons yang mungkin terjadi dalam.
Sindrom perempuan yang mengalami kekerasan seksual.
Pada fase akut atau segera. Jadi kepercayaan kepada
Respons yang kemungkinan terjadi adalah ekspresi, kontrol,
Dan shock atau disbelief. Nah, yang terjadi pada Ibu
Nah, kontrol ini bisa terjadi apabila dia memiliki support system.
Yang cukup baik.
Pada Ibu Pece, Ibu Putri ini memiliki support system yang cukup.
Di saat ada ajudan, ada orang-orang yang cukup bisa diandalkan.
Untuk memberikan pengamanan, maka ada keputusan.
Keputusan dari dirinya sendiri dengan menekan rasa.
Malu, marah, takutnya itu tadi. Taring namanya.
Reni yang juga turut dalam tim yang melakukan pemeriksaan psikologi.
Terhadap 30 orang terkait kasus ini menyatakan bahwa
Keterangan Putri Candrawati adalah kredibel alias dapat dipercaya.
Di dalam laporan kami ada satu simpulan yang berbunyi.
Bahwa keterangan Ibu Putri Candrawati terkait dengan peristiwa.
Kekerasan seksual yang dialaminya di Magelang.
Yang menurutnya dialaminya di Magelang.
Itu bersesuaian dengan indikator keterangan yang kredibel.
Nah, bagaimana kami menarik itu?
Kami menyesuaikan dengan proses kredibilitas assessment.
Atau credibility assessment yang mengacu pada Bull dan kawan-kawan.
Dan Verigin et al. 2021, dan di dalam risetnya itu ada 7 indikator.
Untuk keterangan yang kredibel atau tidak kredibel.
Pada keterangan Ibu Putri memenuhi ketujuhnya.
Lebih lanjut, Reni mengatakan berdasarkan data dari Indonesia Judicial Research Society.
Di tahun 2021 menunjukkan bahwa kebanyakan perempuan yang mengalami kekerasan seksual.
Tidak akan melapor kepada pihak berwenang dan memilih untuk menarik diri.
Dan menyelesaikan sendiri situasi psikologis yang dialami.
Tim Liputan CNN Indonesia.